Hati-hati dengan COVID-19 atau Corona. Jangan sampai kita.
jangan sampai kita
Inilah suasana saat Slamet Hadi Santoso.
Begitu sampai di tempat tinggalnya di Selogiri, Wonogiri.
Sejumlah tetangga menyambutnya dengan bertepuk tangan.
Bahkan kedatangan pria 70 tahun ini juga diantar oleh petugas kesehatan dan sejumlah pejabat.
Slamet akhirnya diperbolehkan pulang dari RSUD Dr. Sudrian Mangun Sumarso Wonogiri pada Jumat sore.
Sembuh dari COVID-19, Slamet awalnya mendapatkan sambutan hangat di lobi rumah sakit.
Lelaki yang bekerja sebagai pemulung itu disambut dengan tepuk tangan.
Sambutan hangat tersebut sebagai bentuk penghargaan atas perjuangan Slamet menghadapi COVID-19 hingga akhirnya dinyatakan sembuh.
Sesampainya di depan rumah, Slamet turun dari mobil.
Dia membungkukkan badan ke arah warga seraya mengucapkan terima kasih.
Petugas meminta agar tetangga tidak mengucilkannya karena secara medis sudah tidak ada virus di dalam diri Slamet.
Tapi pria ini disarankan untuk tetap tinggal di rumah untuk sementara waktu.
Kondisi kesehatannya akan terus dipantau.
Kadipaten di sini, tempat tinggal sekitarnya Pak Slamet sangat open, terbuka, rasa kemanusiaan masih dijaga. Hingga Sabtu tidak ada penambahan kasus baru positif.
Dengan demikian, total kasus akumulatif di wilayah ini masih berjumlah 10 orang.
Enam di antaranya dirawat dan 3 sembuh dan 1 meninggal.
Sementara jumlah ODP di Wonogiri sebanyak 607 orang.
Dengan perincian 203 sedang menjalani pemantauan dan 404 selesai dipantau.
Serta jumlah pasien dalam pengawasan 45 orang, 3 perawatan, 41 sembuh, dan 1 meninggal.
Kartika Bagus, Wonogiri, Jawa Tengah.